Pelaksanaan vaksinasi COVID-19 usia 6 hingga 11 tahun telah dimulai pada 14 Desember.
Tahapan vaksinasi ini menjadi langkah pemerintah dalam melindungi anak dari COVID-19.
Serta mendukung kegiatan pembelajaran tatap muka agar anak tetap aman dan terlindungi.
14 Desember 2021, pemerintah melakukan vaksinasi COVID-19 untuk usia 6 hingga 11 tahun.
Sasaran cakupan vaksinasi ini adalah 26,5 juta anak Indonesia.
Vaksinasi COVID-19 usia 6 sampai 11 tahun dilakukan secara bertahap.
Tahap pertama, vaksinasi dilaksanakan di provinsi dan kabupaten atau kota.
Dengan kriteria cakupan dosis 1 di atas 70%.
Yaitu di 115 kabupaten kota di 19 provinsi.
Sesuai dengan Emergency Use of Authorization yang dikeluarkan Badan Pengawas Obat dan Makanan Republik Indonesia.
Vaksin yang tengah digunakan untuk anak usia 6 sampai 11 tahun adalah Sinovac.
Penyuntikan vaksin dilakukan sebanyak dua kali dengan interval pemberian 28 hari.
Vaksin COVID-19 efektif dalam memproteksi serta mengurangi risiko tertular infeksi.
Virus SARS-CoV-2 pada anak.
Vaksinasi usia 6 sampai 11 tahun dapat mempercepat cakupan vaksinasi Indonesia.
Serta mendukung kegiatan pembelajaran tatap muka agar aman dan terlindungi.
Dan kalau itu sakitnya kita bisa cegah, tentu itu otomatis mencegah angka kematian.
Di samping itu tentu yang paling penting bagaimana kalau dilakukan vaksinasi anak sekolah itu.
Ya, dia pulang ke rumah aman.
Menyebar ke, apalagi kalau ada punya kakek, nenek di rumah yang sudah usia lanjut.
Apalagi belum divaksin.
Kalau anak itu tertular ya potensi penularan ke orang tua, kakek nenek itu sangat tinggi sekali.
Di samping itu tentu karena ini sudah ada pembelajaran tatap muka terbatas.
Ini juga saya kira menjadi dukungan.
Dukungan kalau warga sekolah itu guru, para murid itu sudah dilakukan.
Meski gejala klinis COVID pada anak tergolong ringan, bahkan ada yang tidak bergejala.
Namun ada kemungkinan anak mengalami risiko berat saat tertular virus COVID-19.
Terutama pada anak dengan penyakit penyerta.
Tidak hanya untuk tubuh anak sendiri.
Vaksin juga menghindari penularan kepada keluarga terdekat serta lingkungan sekitar.
Ini sebetulnya ada pasangannya antara
Protokol kesehatan 5M dan vaksinasi itu pasangan yang nggak boleh dilepas.
Itu satu pasangan serasi sekali.
Jadi kalau kita hanya mengerjakan salah satunya.
Katakan kita hanya mengerjakan 5M tetapi tidak divaksin.
Itu penularan memang berkurang.
Tetapi yang sakit tetap ada.
Karena si virus ini masih bisa hidup di tempat-tempat manusia yang belum divaksin.
Termasuk yang mutasi tentunya, virus yang mutasi.
Nah, ini satu pertama yang kita harus hati-hati.
Yang kedua bahwa kalau misalnya anak-anak ini tidak divaksinasi.
Misalnya ya. Nah, ini kan menjadi sumber juga gitu.
Apalagi dikatakan bahwa di negara lain itu anak-anak itu justru super spreader.
Jadi dia karena dia lucu, digendong-gendong, dicium-cium, padahal dia lagi OTG.
Nah, ini juga sangat sangat sangat.
Menular. Jadi hal-hal yang seperti ini yang tidak diharapkan.
Jadi kalau dua-duanya dikerjakan, 5M plus vaksinasi.
Maka penularannya menjadi sangat-sangat minimal begitu.
Secara kreatif, orang tua dapat melakukan pendekatan kepada anak.
Agar anak mau divaksin.
Langkah ini turut membantu dalam menyukseskan pelaksanaan vaksinasi pada usia 6 sampai 11 tahun.
Jadi penjelasan kepada para
Orang tua itu yang nomor satu perlu diberikan.
Bahwa kebenaran vaksin itu dan hoax yang salah itu mohon tidak dipercaya dan sebagainya.
Nah, tahap kedua adalah mendekati anak.
Nah, tentu untuk anak tentu dalam bahasa anak.
Bahasa anak itu ya dengan dongeng, dengan lagu, dengan cerita.
Mungkin kalau iklan tadi cukup bagus ya, misalnya mau ketemu nenek, nah vaksin.
Mau ke sekolah, ketemu teman-teman, bersekolah gembira lagi.
Nah, vaksin dulu persyaratannya.
Mungkin ya harus kreatif diciptakan apa lagu-lagu.
Misalnya apa? Ayo kita lawan itu virus corona, tetap waspada dengan vaksinasi.
Misalnya, semua gembira belajar bersama dan sebagainya.
Pendek kata bahwa vaksinasi itu sahabat anak yang menyenangkan atau.
Pada Desember 2021, Kementerian Kesehatan menyiapkan
Pada tahun mendatang, direncanakan pengadaan baru vaksin.
Untuk memenuhi kebutuhan 58,7 juta total dosis vaksin.
Untuk 26,5 juta anak usia 6 sampai 11 tahun.